Sementara itu, pemerintah menjamin ketersediaan vaksin dalam program vaksinasi tahap 2.
Selain dari Tiongkok, pemerintah juga menyiapkan vaksin dari Inggris dan Amerika.
Juru bicara COVID-19 Bio Farma Bambang Herianto memastikan ketersediaan vaksin saat ini masih aman untuk penduduk Indonesia.
Yang sudah datang melalui skema COVAX Gavi dari AstraZeneca ya.
Tentu ini terus akan datang kembali.
Diharapkan juga bisa segera ya dari komitmen sekitar 54 juta.
Kita berharap COVAX Gavi bisa memenuhi kebutuhan kita.
Kemudian yang melalui bilateral Bio Farma juga kita sudah menandatangani komitmen supply sebanyak 50 juta juga dari AstraZeneca.
Ini di luar.
Di luar tambahan.
Nanti ada tambahan-tambahan komitmen juga.
Tentunya masih secara dinamis berjalan.
Kita lakukan juga pembicaraan.
Kemudian yang berikutnya dari Novavax.
Dan juga nanti kita juga ada apa ya, tambahan lah.
Istilahnya opsi sebesar 50 sampai 80 juta dosis.
Itu juga dari Pfizer.
Pfizer juga ada sekitar kita harapkan bisa 50 juta dosis juga.
Jadi cukup banyak kalau di total.